Hujan lebat disertai gumpalan es mengguyur wilayah Ranuyoso, Lumajang, Jawa Timur pada
Selasa pagi. Meski hujan es disertai angin kencang terjadi cukup singkat, namun kuatnya hembusan angin.
Membuat puluhan pohon sengon tumbang. Sedikitnya 8 rumah warga di 5 desa di Kecamatan Ranuyoso
Tertimpa pohon sengon dan rusak di bagian atapnya. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Kurang lebih Kecamatan Rejoso ini 8 rumah. Total. 8 rumah total. Cuman yang
Parah bisa dihitung jari itu, kalau saya bulu tangkur itu ya, bulu tangkur yang lebih parah.
Tapi nggak ada korban jiwa ya? Tidak ada. Pasca kejadian, tim reaksi cepat BPBD Lumajang dibantu warga.
Langsung melakukan upaya pembersihan pohon yang tumbang ke rumah warga. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.